Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung sapa dari Senat Mahasiswa FISIP Universitas Mustopo.
Langsung teman-teman, siapa yang mau bertanya duluan?
Haris dan Tia, siapa duluan? Haris dulu, Mbak. Oke, silakan. Ya, selamat malam Mbak Rifana dan Bapak-bapak narasumber malam ini. Langsung aja. Bila kita
Melihat persoalan ini dari kacamata hukum, tidak.
Ada regulasi yang mengatur penundaan pemilu dalam
Konstitusi ataupun Undang-Undang Dasar 1945. Lebih dari itu, seperti apa yang disinggung oleh Pak Ferry sebelumnya, dalam pasal 22E Undang-Undang Dasar 1945 dijelaskan bahwa pemilihan untuk menunjuk anggota DPR, DPD, DPRD, serta presiden dan wakilnya dilaksanakan setiap 5 tahun sekali. Lalu jika pemilu

Dijelaskan bahwa pemilihan.
Selama 5 tahun sekali. Nah, bagaimana bisa ada putusan yang akhirnya mencederai demokrasi di negara yang menggelorakan demokrasi?
baik terima kasih sesempatannya
Gitu. Terima kasih, Mbak.
Apa? Bagaimana bisa ada? Ya, bagaimana bisa ada?
Putusan yang mencederai.
Mencederai demokrasi di
Negara yang
Demokrasi.
Silakan Tia.
Baik, terima kasih atas kesempatannya. Jadi
Saya ingin bertanya, Partai Prima.
Kan mengambil jalur.
Hukum dalam persoalan
Ini. Nah, terlihat tuh bahwa terdapat beberapa langkah yang tidak sesuai dengan konstitusi.
Apa jangan-jangan ini tuh merupakan permainan partai besar yang menggunakan partai kecil sebagai bahan uji?
Nah, karena kan dalam pembela demokrasi itu konstitusi juga menjadi aspek yang diprioritaskan.
Oke, pertanyaan bagus sekali.
Saya langsung mau kasih kesempatan untuk Gus Jabo.
Apakah Partai Prima sebagai partai kecil digunakan oleh partai besar untuk melakukan penundaan pemilu itu tadi?
Prima bukan partai kecil, Mbak.
Kita partai baru karena kita belum pernah berkompetisi gitu loh.
Sehingga definisi partai kecil salah itu.
Kita itu hanya melakukan upaya hukum.
Supaya hak hak kita dipenuhi.
Keadilan kita terpenuhi.
Sekarang saya mau katakan yang tadi pertanyaan pertama ya.
Bahwa pemilu dilaksanakan 5 tahun sekali.
Tapi kalau proses pemilu yang
Diselenggarakan oleh penyelenggara pemilu tidak jujur dan adil.
Itu berbahaya nggak?
Faktanya apa sekarang ini?
Bagaimana banyaknya kasus di DKPP yang sedang disidangkan.
Yang melaporkan siapa?
KPU daerah melaporkan komisionernya.
Karena mereka dipaksa untuk meloloskan partai partai politik yang sebetulnya tidak lolos.
Ini ada fakta yang kita semua tidak bisa memungkiri gitu loh.
Ada fakta bahwa oke, setuju kita prosedural 5 tahun.
Tapi juga harus clear.
Proses dan tahapannya ini harus jujur dan adil.
Tidak boleh kemudian KPU gitu loh.
Mestinya partainya nggak lolos, diloloskan.
Yang lolos tidak diloloskan.
Ini kan berbahaya.
Hasil pemilunya nanti itu bakal digugat.
Bakal tidak legitimate.
Bakal menimbulkan gonjang ganjing yang lebih besar.
Kesejahteraan rakyat dipertaruhkan.
Ini juga harus dilihat oleh semua pihak.
Tadi yang pertanyaan kedua.
Partai Prima sebagai partai yang baru.
Bukan partai kecil ya.
Tapi partai baru digunakan oleh partai besar.
Siapa yang menggunakan?
Siapa yang menggunakan?
Siapa yang kemudian menunggangi Prima?
Jangan kemudian ini bersayap semua.
Jangan kemudian melakukan intimidasi.
Kami nggak takut.
Jadi ada intimidasi yang diterima oleh partai.
Menteri mengintimidasi ketua umum partai besar.
Atas nama perjuangan demokrasi.
Kami tidak takut.
Apakah kemudian presiden tidak tergugah ya?
Untuk melakukan political will.
Menertibkan ataupun menegakkan aturan.
Pernyataan bahwa tidak boleh ada lagi yang melakukan operasi penundaan pemilu.
Semuanya harus berjalan sesuai dengan konstitusi.
Itu kan kalau misalnya ada political will dari presiden.
Ini semua tidak akan terjadi.
Wacana penundaan pemilu.
Perpanjangan masa jabatan.
Itu nggak akan timbul tenggelam seperti ini.
Negara ini ada sistemnya.
Ya, prosesnya ada juga.
Kalau seandainya mau mengubah ini.
Ya udah, lakukan prosesnya.
Konkret tuh barang.
Apalah, saya nggak ngerti.
Kenapa ada kata kata begitu?
Sedangkan prosesnya nggak ada gitu.
Jadi ya perubah.
Ya kita kan bernegara ini ada sistemnya.
Sekali lagi ya.
Dan sedih juga sih kadang-kadang.
Presiden selalu kena nih dalam hal-hal kayak gini gitu.
Presiden itu sering jadi kambing hitam.
Ibarat orang makan, kita yang kena getahnya gitu.
Padahal beliau berkata berkali-kali.
Kita taat sama konstitusi.
Kalau seandainya mengundang.
Saya juga ditanya sama Mensesneg.
Ya kalau seandainya ini seandainya mau ditunda.
Ya kan adanya di amandemen konstitusi.
Nah, berkali-kali Pak Saan tadi bilang.
Kita lagi reses dan sebagainya.
Jadi kan kita bernegara.
Kita bernegara ada sistemnya.
Ya, walaupun kita juga nggak ngelarang orang pengen bergosip.
Ya nggak masalah.
Jadi kalau seandainya tidak ada buktinya.
Apa dampaknya kalau misalnya KPU terus menerus diganggu?
Dengan operasi penundaan pemilu.
Ini.
Ini akan mengganggu.
Tahapan ke depan.
Kemudian nanti membuat publik ya tidak trust gitu loh.
Terhadap hasil pemilu?
Selama KPU nya kredibel ya.
Punya integritasnya terjaga.
Apa pun yang terjadi.
Ya dia akan terus jalan ya.
Ini justru sekali lagi.
Ini adalah ujian.
Bagi kredibilitas, integritas, profesionalnya.
Dan juga daya tahan KPU.
Nah, maka independensi KPU itu kan menjadi penting.
Agar dia tidak tertarik kena tarik menarik pusaran pusaran politik yang ada.
Tapi agak sulit kayaknya ya.
Untuk tidak tertarik dalam pusaran politik itu.
Karena dipilihnya aja oleh partai politik.
Oleh fraksi partai.
Selama ini kan partai tidak.
Banyak partai yang tidak menghendaki penundaan.
Hampir belum ada partai yang apa.
Ada dulu minta perpanjangan.
Sekarang udah enggak.
Nggak ada kan.
Agar pemilu itu kan tetap 14 Februari.
Nah, tadi Pak Aldo mengatakan bahwa misalnya gini gosip.
Memang gosip ini kan dimulai awalnya dari menteri kan.
Kenapa menjadi ini karena menteri yang.
Tapi sekali lagi selama presiden firm bahwa pemilu tetap akan dilakukan 14 Februari.
Dan presiden memerintahkan misalnya kepada Menteri Keuangan untuk menyairkan anggaran untuk pemilu.
Kepada Menteri Dalam Negeri.
Jadi komitmen pemerintah itu nanti ditunggu ya.
Ya, pasti kita tunggu.
Menurut Anda operasi untuk menunda pemilu ini akan timbul lagi atau tenggelam lagi terus tidak akan pernah padam?
Ya, saya merasakan itu dan punya banyak bukti soal itu.
Saya mengapresiasi Faldo yang selalu memputihkan kambing presiden ya.
Yang sebelumnya Faldo di 2009 paling rajin mengkambing hitamkan pemerintah.
Itu kan udah selesai.
Ya, makanya sudah saya apresiasi dengan kemampuannya memutihkan.
Tetapi argumentasi Faldo tidak diiringi.
tidak diiringi data dan fakta
Begitu dengan rangkaian yang banyak.
Ya, menteri yang ngomong, ya, ada Pak Bahlil.
Ya, jadi waktu kita nggak banyak nih.
Jadi gimana menurut Anda operasi itu akan timbul tenggelam terus?
Saya yakin ini sedang testing the water ya. Oke. Ya.
Karena semua, coba lihat ya, muncul, hilang.
Padahal presiden berubah-ubah juga, pelin-pelan.
Ada bilang patuhi konstitusi, ini cerita-cerita menampar saya, tiba-tiba hilang.
Biarkan orang bebas berdemokrasi.
Ini kan juga demokrasi.
Saya juga membiarkan orang yang kemudian bicara soal tiga periode.
Bang, buktinya gerakan di DPR simpel aja.
Pak, Bapak harus belajar.
Di MPR, bukan di DPR. Iya.
Ketua MPR yang bilang ada rencana usulan perubahan undang-undang dasar. Ada nggak?
Ketua partai, ngarahin ke ketua fraksi.
MPR, Pak, bukan ketua partai. Ya, ada nggak?
Undang-Undang Dasar mengatakan pasal 3 MPR yang berwenang. DPD juga.
Makanya omongan Anda tidak berdasar.
Tidak sesuai dengan fakta.
Ini bisa dilihat.
Oke, jadi menurut Daveri ini operasi ini akan timbul tenggelam.
Sampai dengan betul-betul pemilu bisa dilaksanakan.
Dan itu tugas konstitusional kita untuk bersama-sama menjaganya.
Agar Faldo dan bosnya tidak merusak konstitusi.
Selagi nggak ada gerakan di DPR, berarti itu gosip aja.
Oke, waktu yang akan membuktikan.
Itu aja caranya.
Akan menjawab juga karena ini ujian bagi demokrasi kita, Republik Indonesia.
Setelah ini bagaimana kemudian teman-teman dari Komika melihat putusan dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat?
Bahwa ada operasi penundaan pemilu.
Bagaimana para milenial ini, anak-anak muda ini memberikan sentilan-sentilan terhadap operasi-operasi itu.
Tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.